BNPB menyebut bencana banjir bandang dan tanah longsor di Kabupaten Lebak, Banten disebabkan oleh adanya kerusakan alam.
Akibat aktivitas penambangan liar yang terjadi di Taman Nasional Gunung Halimun Salak.
Kepolisian daerah Banten berjanji akan menyelidiki informasi itu setelah proses evakuasi warga telah selesai.
Banjir bandang disertai tanah longsor yang melanda 6 kecamatan di Kabupaten Lebak.
Merusak ribuan bangunan dan membuat ribuan warga mengungsi akibat kehilangan tempat tinggal.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana menyebut bencana alam yang baru pertama kalinya terjadi ini.
Disebabkan oleh adanya aktivitas pembalakan hutan liar serta gurandil atau penambang emas liar di Taman Nasional Gunung Halimun Salak.
Banyaknya gurandil yang menggali lubang selama bertahun-tahun membuat kondisi tanah di areal Taman Nasional Gunung Halimun Salak.
Labil dan ambles ketika diguyur hujan dengan intensitas tinggi dan durasi yang cukup lama.
Keberadaan pembalakan hutan liar juga membuat resapan air berkurang, sehingga tanah yang berada di bagian
tempat ini akan berhenti berhenti berhenti
Sehingga material tanah beserta kayu terbawa oleh aliran sungai yang mengakibatkan banjir bandang.
Yang menerjang permukiman warga yang berada di tepi Sungai Ciberang.
Penyebab utama selain faktor hujan yang terus lebat di wilayah hulu.
Yaitu Gunung Halimun Salak adalah sejumlah tambang yang
Pecah. Ya, jadi tambang-tambang yang ditinggalkan itu ambrol.
Itu longsor dan membawa material, bebatuan dan juga lumpur.
Kapolda Banten Irjen Pol Tomsi Tohir mengatakan.
Jika pihaknya tidak mau berspekulasi.
Spekulasi dan berjanji akan menyelidiki hal tersebut.
Setelah selesai mengevakuasi para korban ke tempat yang aman.
Kita dalami karena lokasinya saja itu sulit untuk dijangkau.
Lokasinya, titik lokasinya.
Sementara kita fokus pada apa namanya.
Penyelamatan daripada korban, kemudian.
Pencarian daripada korban-korban yang hilang, ya, kemudian upaya untuk
Membuka daerah-daerah yang terisolasi.
Seperti diketahui, banjir bandang dan tanah longsor sebelumnya.
Juga pernah terjadi di wilayah Kecamatan Bayah dan Kecamatan Citorek.
Pada awal bulan Desember 2019 lalu.
Peristiwa itu membuat 12 penambang emas terjebak tanah longsor.
Akibat ambrolnya lubang tambang emas yang berada di Gunung Luhur.
Yang berlokasi tidak jauh dari Taman Nasional Gunung Halimun Salak.
Adi Mazda, Lebak, Banten.